Dan tiket kereta api semua kelas untuk keberangkatan pada hari kenaikan.
Isa Almasih dan juga Isra Miraj dari Stasiun Purwokerto, Jawa Tengah.
PT Kereta Api Indonesia pun menyiapkan satu kereta tambahan.
Untuk menampung calon penumpang yang kehabisan tiket.
Tiket kereta api untuk keberangkatan pada 5 dan 6 Mei.
Mendatang dari stasiun Purwokerto habis terjual.
Demikian halnya tiket kereta api dari Jakarta.
Ataupun Bandung menuju Purwokerto, Yogyakarta, Solo, dan kota di Jawa Timur.
Tiket untuk jadwal keberangkatan pada 8 Mei pun telah habis.
Cepat habisnya tiket kereta untuk keberangkatan pada libur panjang ini.
Terjadi karena PT KAI telah menerapkan sistem pembelian tiket online.
Dan pemesanan tiket dapat dilakukan jauh hari sebelumnya.
Untuk mengantisipasi membludaknya jumlah calon penumpang,
PT KAI telah menyiapkan satu kereta eksekutif tambahan.
Kereta tambahan ini akan mulai beroperasi pada awal Mei nanti.
Kita akan operasikan satu kereta api tambahan.
Argo.
Sebentar lagi kita akan segera buka penjualannya.
Ada 400 seat yang tersedia dari kereta api.
Kewajiban tambahan yang akan kita catat.
Kereta api merupakan salah satu alat transportasi.
Yang banyak dipilih warga yang hendak mudik.
Khususnya kelas ekonomi.
Karena itu menjelang libur panjang,
Tiket kereta selalu habis terjual.
Imam Ambarwoto, Purwokerto.